Kita ke bulu tangkis saat ini.
Pada babak semifinal Indonesia Masters 2018.
Semua wakil Indonesia di semifinal berhasil melaju ke final turnamen.
Yang kini berlevel Super Series ini.
Menjadi wakil pertama Indonesia yang menjejakkan kaki di final.
Usai menang melawan kompatriotnya, Praveen Melati.
owi butet menang dua set sekaligus dua puluh dua dua puluh dua puluh satu tujuh belas
Sementara ganda putri Indonesia yang baru saja terbentuk pertengahan tahun lalu.
Greysia Polii dan Apriyani Rahayu harus berupaya keras mengalahkan.
Ganda putri asal Korea Selatan Lee So-hee dan Shin Sung Chan.
Yang memaksa pertandingan hingga rubber set.
Apri Poli menang 21-11 di set pertama dan 21-17 di rubber set.
Anthony Ginting masih memberi kejutan di tunggal putra.
Setelah mengalahkan unggulan ke-6 asal Taiwan, Chou Tien Chen. Pertandingan berjalan ketat hingga rubber.
Di mana Ginting menang di set pertama 21-16 dan di set ketiga 21-17.
Anthony tidak menyangka akan dapat mencapai final dengan menyingkirkan para unggulan turnamen.
Cuman maksudnya nggak mikir menang kalah sih.
Dari apa habis lawan Shenlong kemarin sama hari ini.
Maksudnya ya lebih pikirin fokus buat mikirin strategi gimana main di lapangan.
Sama lebih fokus, jaga fokusnya sih yang paling penting, apalagi kan.
Di partai semifinal ganda putra, pasangan emas Indonesia Kevin Sanjaya Marcus Gideon.
Usai mengalahkan pasangan ganda India, Rankireddy Shetty.
dua set sekaligus dua puluh satu empat belas dua puluh satu sebelas
Di pertandingan semifinal ini, Kevin Marcus dapat tampil nyaris sempurna.
Setelah pada perempat final lalu sempat sering melakukan kesalahan.
Pasti menang, tapi kita pasti lakuin yang terbaik.
Dan kita juga kalau bilang sempurna.
Ya nggak akan mungkin sempurna sih, Mas.
Cuman ya pasti kita usaha yang terbaik dan pasti pengen juara di sini.
Partai final Indonesia Master 2018 akan berlangsung Minggu.
Empat wakil Indonesia akan berusaha merengkuh gelar juara perdana di Istora yang berwajah baru.
Diego Mandela Basro, Jakarta.
Dan kini kita kembali terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia,
Randy Putrama yang saat ini masih berada di Istora Senayan.
Randy, bagaimana analisa kekuatan Indonesia?
Pada pertandingan final.
Ya Rian, akhirnya Indonesia mengirimkan 4 wakilnya di kejuaraan final Indonesia Masters 2000.
Dari tunggal putra ada Anthony Sinisuka Ginting.
Dari ganda putra ada Kevin dan Marcus.
Dari ganda putri ada Greysia Polii dan Apriani Rahayu.
Dan dari ganda campuran ada Tantowi Ahmad dan Liliana Nasir.
Mengenai peluang sendiri, Anthony Sinisuka Ginting.
Yang sempat mengalahkan dua unggulan asal Tiongkok, Cheng Long, dan asal Taiwan.
Chen Chou. Grafik permainannya sedang meningkat tajam.
Di final nanti Anthony Sinisuka Ginting akan berjumpa dengan pebulu tangkis asal Jepang Kazumasa Sakai.
Sebelumnya mereka pernah bertemu satu kali di tahun 2015.
Dan pertandingan tersebut dimenangkan oleh Anthony Sinisuka Ginting.
Di sektor ganda putra, Kevin Sanjaya dan Marcus Gideon.
Sebagai unggulan pertama akan bertemu dengan ganda putra asal Tiongkok.
Yang merupakan unggulan kedua kejuaraan ini, Lee Junhui dan Liu Yunchen.
Mereka ganda putra Tiongkok dan Indonesia itu sudah bertemu sebanyak 6 kali dan 5 kali.
Dimenangkan oleh The Minion, Kevin, dan Marcus.
Dari sektor ganda putri yang sempat tidur menjadi bergairah kembali setelah Greysia Polii dan Apriani Rahayu berhasil masuk final.
Mereka akan berjumpa dengan ganda putri asal Jepang Masaki Matsutomi dan Ayaka Takahashi.
Dalam rekor pertemuan mereka, Greysia Polii dan Apriani selalu kalah.
Tapi kita berharap di kandang sendiri dengan dukungan dari masyarakat Indonesia sendiri.
Greysia Polii dan Apriani dapat mengalahkan pasangan ganda putri Jepang itu.
Beralih ganda campuran, unggulan pertama asal Indonesia Tantowi Ahmad dan Liliana Nasir yang sempat memperoleh medali emas di Olimpiade.

Akan ditantang oleh ganda campuran asal Tiongkok Zheng Siwei dan Huang Yaqiong.
Kalau kita melihat Tantowi Ahmad dan Liliana Natsir yang grafiknya sudah kembali baik seperti sedia kala, tampaknya mereka akan mengambil game ini, Rian.
Randy, kalau dari analisa yang Anda lakukan dan melihat dari sejumlah nomor yang Indonesia mengirimkan wakilnya di sana,
Nomor mana saja yang paling berpeluang merebut juara sebenarnya? Ya, kalau dari nomor apa saja.
Sendiri dengan dukungan masyarakat penuh.
Dari masyarakat Indonesia.
Semua akan berbeda.
Rian. Randy Putrama.
Sepertinya memang akan ramai.
Sekali mungkin para masyarakat Indonesia yang akan.
Berkunjung ke Istora Senayan untuk menyaksikan.
Seperti apa jagoan mereka.
Bertanding di final Indonesia Masters 2018.
Kali ini. Randy Putrama, produser lapangan CNN.
Indonesia. Terima kasih sudah melaporkan.
terima kasih sudah melaporkan